Jumlah dokter di Jawa Timur pada pertengahan tahun 2023 sekitar 20 ribu orang.
Di kota dan kabupaten besar seperti Surabaya, Sidoarjo, Malang, dan Jember.
Rasio dokter umum 1 banding 1.400.
Artinya, tiap satu dokter melayani sekitar 1.400 penduduk.
Namun di selain daerah itu, rasio dokter umum 1 banding 1.700.
Artinya, sebaran dokter umum belum merata di Jawa Timur.
Ikatan Dokter Indonesia Wilayah Jawa Timur mengatakan,
Hal ini disebabkan beberapa faktor, yaitu potensi pendapatan,
Pengembangan karir dan pendidikan.
Serta fasilitas pelayanan kesehatan yang belum memadai.
Saat ini jumlah lulusan dokter umum dari 92 fakultas kedokteran di Indonesia.
Mencapai 12.000 orang.
Ditambah dengan sejumlah fakultas kedokteran baru yang akan dibuka.
Jumlah lulusan beberapa tahun mendatang mencapai 15.000 orang.
Problemnya adalah bahwa daya tampung ini sebenarnya belum optimal.
Belum optimalnya adalah harus dikembangkan di dalam suasana.
Di mana sentra pendidikan harus menyiapkan diri dengan baik.
Yang lamar juga harus siap-siap dengan kualitas yang baik.
Dan jangan lupa siap-siap dengan perubahan.
Karena mendidik itu kan selalu berubah setiap saat.
Kampus-kampus besar yang selama ini sudah mendidik dokter.
Didorong untuk meningkatkan daya tampung dokter spesialis.
Para pelamar pun harus berkualitas.
Baik yang bisa disiapkan sejak menempuh pendidikan sarjana.
Jika regulasi diubah dan kampus siap.
Menambah daya tampung.
Pemerintah perlu mengatur distribusi dokter spesialis.
Regulasinya diatur bahwa yang selama ini satu dosen untuk 3 PPDS.
Ditingkatkan satu dosen untuk 5 PPDS.
Insya Allah kami siap.
Karena kami akan memberdayakan rumah sakit-rumah sakit satelit.
Yang ada di bawah rumah sakit pendidikan utama kami.
Bersama Fakultas Kedokteran.
Insya Allah kami siap menambah. Itu.
Tapi tolong didistribusikan dengan baik.
Kesehatan adalah salah satu pilar kehidupan dan masa depan bangsa.
Pemerintah perlu mengalokasikan anggaran.
Agar pembangunan di bidang kesehatan bisa berjalan dengan baik. Kanzata.